Sekitar satu dekade yang lalu, sosok yang satu ini dianggap publik Indonesia kebanyakan sebagai seorang pendekar hukum.
Orang yang berdiri di lini terdepan dalam pemberantasan korupsi di Indonesia.
Tapi nampaknya garis tangan berkata lain.
Sosok yang satu ini menghabiskan lebih dari 7 tahun dari waktunya, dari hidupnya di balik jeruji besi.
Saat ini beliau sudah bisa menghirup udara bebas dan saat ini bersama kami di CNN Indonesia.
Dia adalah mantan Ketua KPK, Bapak Antasari Azhar.
Halo Pak Antasari, terima kasih sudah datang ke CNN Indonesia.
Sehat, tapi ya usia tidak bisa dibohongi.
Kayaknya nggak banyak berubah ya Pak.
Secara fisik gitu ya ada uban-uban sedikit lah Pak kalau kita lihat.
Itu biasa bagi saya ya, 7 tahun di penjara ya, di lembaga pemasyarakatan, kalimat-kalimat seperti itu sudah biasa.
Jadi itu semangat untuk mensupport aja supaya kita berbesar hati.
Penjara tidak membuat Anda lebih turun gitu, Pak, secara mental dan secara fisik misalnya?
Saya pikir secara itu enggak, karena saya masuk ke sana, apa sih yang saya lakukan?
Tidak melakukan apa-apa.
Jadi saya masih berada di lembaga pemasyarakatan itu bukan karena perbuatan seperti yang didakwakan.
Tapi karena adanya putusan.
Antasari Azhar pejabat publik yang biasa dikawal ya Pak ya, ada ya hidupnya enak lah gitu.
Tiba-tiba masuk ke lapas dengan segala keterbatasan yang ada.
Tuh, masih ada pengawal loh saya.
masih ada pengawal pak
saya pikir ada sipir yang mengawal bapak
itu yang mengawal saya
Pertanyaan publik ini pertanyaan yang sangat manusiawi, Pak.
Gimana bisa pejabat publik yang dengan segala kemewahannya lah misalnya.
Masuk ke lapas yang segala terbatas.
Penyesuaian dirinya seperti apa sih, Pak?
Itu tidak serta-merta bisa, Mas ya.
Itu sesuai dengan jam terbang ya.
Itu pengalaman saya dari kehidupan lingkungan keluarga besar saya.
Dan lingkungan saya dulu aktivis.
Sehingga saya mudah berempati.
Sehingga kemudian Pak Bupati itu menyesuaikan saya di dalam.
Contoh seperti saya masuk.
Ada yang duduk tidur di lantai dengan alasan tikar tipis saja gitu.
Nah, saya mencoba tidur juga sebelah sini sama dengan dia seperti itu kan.
Nah, sehingga dia merasa bahwa.
Loh, bapak ini kok mau seperti itu?
Itu memudahkan saya.
Untuk berinteraksi dengan bersangkutan.
Yang paling sulit, Pak, dalam proses melewati proses tahanan dan juga sekolah di lembaga pemasyarakatan itu, Pak.
Yang paling sulit itu adalah ketika malam tiba ya.
Suasana hening, sepi.
Kan pikiran kita ke mana-mana itu.
Untuk mengisi keseharian Pak Antasari.
Kalau saya dengarkan Pak Tasari ini jadi semacam apa ya?
Tujuh tahun lebih di Lapas Tangerang menjadi semacam panutan lah untuk para napi-napi di sana.
Meyakinkan mereka semua supaya bisa order gitu, tertib gitu.
Atau mungkin bisa menganggap Pak Antasari orang yang dituakan sehingga dipercaya sama mereka.
Saya tidak bicara dengan mulut ya.
Tidak bicara dengan telunjuk.
Eh, kau harus ke situ.
Saya bicara dengan
Perilaku sehingga bisa contoh gitu.
Saya mengkoordinir pembuka-pembuka kegiatan ini.
Pernah nggak sih, Pak?
Ada orang yang Bapak penjarakan gitu.
Bapak usut kasusnya kemudian masuk penjara.
Akhirnya satu penjara gitu sama Bapak kemarin.
Malah sebelahan blok.
Ada ya, Pak?
Itu kan ditangkapnya zaman saya.
Jadi ketika itu saya lagi di kamar ini.
Ada petugas masuk.
Kasih tahu, Pak.
Ini ada tambahan baru.
Di samping Bapak.
Anda di sini.
Udah bagus lah, masuklah.
Selesai, dia selesai.
Udah ringan beban saya sini.
Memang selama ini beban berat.
Setiap saya melewati kamar Bapak,
Kondisinya bagaimana, Pak?
Sepeninggal Pak Antasari waktu itu.
Kondisinya seperti apa?
Dan mereka curhat juga nggak sih?
Pak Antasari.
Itu saya sampaikan juga.
Saya berbahagia punya pendamping.
Yang 34 tahun.
Saya sudah menikah.
Memanage keuangan keluarga ya.
Sistem gaji kita itu kan tidak keterima.
Tapi melalui transfer.
Rupanya itu dikumpulkan oleh istri saya.
Jadi itulah digunakan selama saya di dalam kan.
Ketika istri saya besuk.
Saya tanya ini.
Saya perhatikan besuk saya.
Oh, Magelang masih ada.
Kalau besok minggu depan ya udah nggak ada.
Ya itulah untuk menambah-nambah dikit kan.
Nanti kenapa nggak ada?
Loh, ini kan titipan.
Bukan punya kita.
Oh, pakai ini.
Nah, sekarang kita butuh.
Doa Bapak untuk keluarga Bapak ketika malam-malam.
Atau mungkin ada kesempatan untuk sholat.
Apa sih yang Bapak doakan untuk mereka ketika itu?
Saya sejak awal.
Sejak 4 Mei 2019.
Sampai dengan 9 November 2000.
Di tahanan dan di lapas penjara.
Kalau setiap sholat itu.
Selalu saya mohon kepada Yang Kuasa.
Satu, ya Allah.
Sekalipun saya dalam penjara.
Tolong beri kesehatan untukku.
Dan keluargaku yang ada di rumah gitu.
Yang kedua, ya Allah.
Kenapa aku berada di sini?
Siapa yang mengibat aku di sini?
Tunjukkan padaku dengan tanda-tanda.
Yang ketiga, ya Allah.
Sekalipun aku dalam tahanan dan penjara.
Mohon tinggikan derajatku sebagai manusia.
Dan Anda melihat keluarga betul-betul menjadi harta paling besar Pak ya ketika.
Ketika Pak Antasari ada di dalam lapas dan.
Tapi alhamdulillah mulai tadi malam.
Saya merasakan suasana yang hilang itu kembali.
Suasana di mana kita duduk.
Saya, ada istri saya, ada anak, ada cucu.
Ada mantu situ kita bercengkrama, bercerita ya.
Saya jahil, saya keluar kalau begitu.
Kita akan bicara mengenai.
Bagaimana Pak Antasari ini kan.
Apa ya Pak?
Dituduh, didakwa.
Dan diputus, divonis sebagai otak atau dalang pembunuhan.
Itu sana kalau tidak saya cut ini.
Saya dibilang aktual intelektual itu pada saat pemberitaan, opini.
Tapi di persidangan.
Sejak pengadilan negeri.
Putusan banding dan putusan kasasi.
Sampai peninjauan kembali.
Saya itu diposisikan adalah turut serta.
Turut serta, berarti bukan menjadi otak gitu Pak ya?
Nah, sekarang pertanyaan turut serta siapa?
Nah, itu pertanyaan itu akan kita jawab di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Baru ketemu cucu.
Di situ maksud saya perlu keikhlasan, tidak dendam.
Supaya saya tidak ada beban.
Jadi sehingga saya ketemu cucu anak saya itu ringan.
Setelah 3 bulan, lain cerita nanti.
Pak Antasari sudah kasih sedikit bocoran ke kita.
Seberapa fair sebenarnya proses hukum ini kemudian harus Anda jalani?
Dan Anda harus hadapi gitu, Pak?
Ya saya katakan, walaupun salah putusan.
Saya harus laksanakan karena saya anggap benar.
Indikasi keputusan yang salah itu seperti apa, Pak Antasari?
Mungkin bisa publik akan bisa mengingatkan lagi kepada publik.
Ini misalnya.
Dakwaan jaksa, di mana saya juga jaksa.
Itu mengatakan bahwa terdakwalah saya maksudnya.
Yang menghendaki matinya korban.
Hal itu terlihat dari korban.
Saat terdakwa mengirim SMS kepada korban ke nomor sekian sekian.
Nah, dalam persidangan.
Kalimat itu dibacakan.
Dalam pembelaan saya ya tentu.
Dalam proses saksi meringankan.
Saya tentu ingin tahu. Loh, saya tidak merasa bikin SMS kok.
Kenapa saya tuduh SMS?
Dan itu tidak pernah terbukti itu sampai sekarang.
Saya semangat untuk membuktikan itu bahwa itu tidak ada.
Karena saya tahu saya jaksa.
Kalau satu kalimat tidak terbukti harus bebas, ya kan?
Saya semangat, wah bebas saya ini, saya pikir.
Saya undanglah doktor ahli IT dari ITB.
Hadir sudah dianalisa, forensik segala macam.
Sampai 2 minggu, sidang berikutnya dia hadir.
Di bawah sumpah.
Ahli itu mengatakan bahwa.
SMS dari Antasari ke korban tidak pernah ada.
Tidak pernah.
Tidak pernah ada.
Nah, saya senang, wah saya bebas nih, saya pikir gitu.
Ternyata putusan bisa dihukum.
Paling tinggi dari keseluruhan.
Saya berpikir ya.
Apa alasan hakim menyampingkan?
Keterangan ahli tadi.
Itu tidak boleh.
Kemudian sampai tingkat Mahkamah Agung.
Pak Antasari tetap divonis 18 tahun. Iya.
Berarti kalau dalam logika publik, Pak.
Bukti-bukti yang diperoleh oleh penegak hukum.
Berarti kan kuat sekali sampai Pak Antasari tidak bisa.
Menggoyang atau mengganti atau mengubah.
Paling tidak meringankan.
Putusan pengadilan ini?
Ya, itu pertanyaan saya, bukti yang mana sih? Seperti apa logika?
Bukti yang mana yang menyebabkan saya harus masuk?
Bukan fakta ya, tapi fakta hukum.
Dalam proses itu tidak ketahuan, Pak?
Tapi kemudian bagaimana hakim bisa memutuskan itu dia ya Pak ya?
Ini pertanyaan logika-logika publik awam yang kemudian.
Dari keterangan Wilardi itu kan di dalam persidangan.
Dia mengatakan bahwa.
Dia juga coba dikondisikan.
Ya kan jam 2 malam dia harus menandatangani.
yang tidak pernah diperiksa
ya itu hal yang tidak pernah diperiksa
jadi saya berpikir
bap yang tidak pernah diperiksa
Saudara BAP aja gitu.
Di mana dalam itu ada kalimat bahwa.
Target kita Antasari kok.
Jadi ada yang mengondisikan.
Ya seperti itu.
Anda merasa dikondisikan seperti itu, Pak?
Atau di quote unquote mungkin dikorbankan.
Kan itu buku saya yang ketiga.
Apa yang membuat
Bapak merasa bahwa.
Seorang Antasari Azhar.
Kok saya sih diincar, kok saya sih dikorbankan?
Menjawab buku Bapak, judul buku Bapak.
Untuk kesempatan ini mungkin.
Tidak ingin menjawab.
Itu. Tidak ingin menjawab. Tapi.
Setelah tidak ada kamera depan saya. Nah, baik.
Karena itu sensitif ya.
Apalah kalau saya tanya kenapa.
Pak Antasari nggak mau jawab.
Kalau saya tanya siapa?
Ya, saya tidak akan jawab.
Tapi itu akan muncul nanti.
Nah, kemarin ini juga ada soal.
Persepsi ya di kalangan.
Saya tidak dendam.
Saya ini, oh selesai, oh Antasari nggak.
Berbuat apa-apa. Tidak begitu.
Saya mau pulang. Tentu kan.
Menata diri kan.
Di situ maksud saya perlu keikhlasan.
Tidak dendam, supaya.
Saya tidak ada beban. Jadi sehingga saya ketemu.
3 bulan, lain cerita.
Tenang, masa happy kembali.
Dan keluarga 3 bulan. Tapi setelah itu.
Antasari akan masuk gigi 4.
Lagi Pak untuk bisa menetaskan.
Menelusuri lagi. Contoh.
Salah satu. Mudah-mudahan.
Dengar ya Pak Tito Karnavian.
SMS tadi yang ahli.
Mengatakan tidak ada dari saya.
Tahun 2010 saya laporkan.
Melanggar Undang-Undang ITE.
Jadi ada orang.
Untuk mengirim SMS menggunakan teknologi.
Ngirim ke orang, neror orang kan.
Sampai sekarang tidak diapa-apain.
Nah, ini saya mau lapor.
Karena dari situ entry point-nya.
Untuk membuka ke lainnya.
Tapi Anda kemudian.
Jadi ini sekaligus menjawab.
Keresahan termasuk keluarga.
Almarhum Nasruddin Zulkarnain.
Mengatakan agak kecewa sebenarnya.
Pak Antasari ketika mengatakan.
Wah, dendam sudah tidak ada, saya akan.
Bawa masalah saya, tinggalkan.
Masalah saya di lapas. Makanya melihat.
Harus secara dengan kepala jernih.
Latar belakang ucapan itu.
Lu saya di penjara 7 tahun.
Memahami keluarganya itu kan memang kehilangan.
Keluarga. Dan saya.
Penjara 7 tahun. Apa saya terima?
Begitu aja. Ya kan.
Saya juga ingin tahu.
Ya layaknya kan yang melakukan.
Itu yang masuk kan.
Kalau saya ingin tahu gitu loh.
Dan yang bersangkutan harus tanggung jawab.
Dan akan ada waktunya Antasari Azhar akan.
Fight back atau melawan hal ini ya.
Tapi Anda merasa Pak Antasari.
Sekarang, mungkin kekuasaan sekarang.
Cuaca politik sekarang ini.
Mendukung Anda untuk melakukan.
Fight back dan mengusut kasus ini.
Secara tuntas nggak sih?
Anda lebih percaya diri atau
Ada sih pesimis.
Pesimistis saya itu karena.
Di Polda itu tidak ada apa-apain.
Dan? Ada kaitan.
Dengan SMS tadi.
Karena SMS tadi kemudian.
SMS fiktif itu ya.
Dia sering ke mana-mana.
Dua orang yang mengaku.
Lawyer dia. Saya laporkan.
Dia saksi palsu.
Dia bilang di sidang saya pernah.
Lihat katanya SMS itu, dia bilang gitu kan.
Itu nggak ada, yang lihatnya apa?
Tapi juga nggak diapa-apain.
Merasa yakin, Pak, bahwa memang.
Bukti-bukti yang Anda miliki.
Atau dukungan orang-orang.
Yang kemudian bisa mendukung Anda untuk menuntaskan.
Kasus ini akan bisa lebih.
Terbuka gitu, Pak.
Dan publik juga bisa melihat bahwa akan ada.
Ujung nih, siapa?
Kebenaran dalam pembunuhan.
Almarhum Nasruddin Zulkarnain? Ya insya Allah.
Mudah-mudah dia, karena kalau saya
Berkapasitas. Saya punya lembaga.
Penyidik. Saya punya.
Kapasitas penyidik. Saya bisa.
Meriksa orang ini, mungkin saya lakukan sendiri.
Kita harus salurkan lembaga yang.
Apa lembaga negara yang sudah.
Ditentukan kan, penyidik kepolisian.
Pengadilan si persidangan.
Nah, kalau yang itu sudah nggak berbuat.
Kita mengharapkan ke mana?
Makanya saya ada kemarin.
Pada salah satu media.
Kalau mungkin kenapa tidak?
Antasari untuk kasus Nasruddin Zulkarnain.
Keluarga Nasrudin Zulkarnain pada
Anda tidak terlibat.
Atau tidak melakukan pembunuhan.
Almarhum Nasruddin. Apa yang
Kemudian bisa meyakinkan mereka.
Pak Antasari? Nah, pada
Korban ini Andi Samsudin kepada saya.
Memang Pak Antasari.
Saya tidak yakin jadinya setelah persidangan ini.
Lihat ke bapak begitu.
Itu di mana tuh, Pak? Di dalam
Jadi begini aja Pak Andi, saya bilang.
Anda coba cari, saya mencari.
Nanti apa pun dapatnya kita.
Ketemu, saya bilang gitu.
Nah, bertemulah kemudian.
Saya sudah di lapas.
Sudah lapas kira setahun kemudian.
Ketemu kita, beliau datang ke lapas.
Mas katanya, bukan Mas.
Loh, emang bukan saya.
Melakukan apa? Kabarnya.
Anda juga kan dalam fakta persidangan.
Bertemu dengan beberapa orang-orang.
Yang seperti Sigit.
Hari Wibisono, mungkin Loh, saya bertemu.
Sejak awal kok saya bertemu iya.
Saya kenal iya, tapi harus kemudian.
Saya yang bunuh.
Saya diundang oleh Sigit ke ruangannya.
Ke kantor, ke rumah lah.
Diundang itu dalam konteksnya.
Dia ingin minta penjelasan.
Kenapa surat permohonan.
Dia kok ke KPK.
Nggak pernah dibalas. Permohonan untuk?
Untuk kerjasama dengan KPK.
Rakyat bertanya, KPK menjawab.
Jadi pertemuan Anda tuh.
Sama yang lain-lain. Nah, tidak ada. Lagi bicara begitu.
Kenapa Mas? Saya bilang gitu. Ini teman saya.
Depan nunggu di ruang tamu.
Dia ini datang ingin salaman.
Dengan ketua KPK.
Loh, siapa yang nggak senang untuk Salman?
Ketua KPK katanya gitu kan.
Udah suruh masuk aja, masuklah Wilardi.
Dengan pakaian lengkap.
Nah, ngobrol begitu.
Wis, Mas Gunadi selesai ya.
Saya ada bicara lain ini.
Pokoknya Anda udah kesampaian kan.
Saya nggak punya utang lagi, sudah salaman dengan ketua KPK.
Basa-basi saja itu kan berarti kan Pak ya? Iya.
Dari depan saya juga hanya kopi, kue.
Nah, tanpa sepengetahuan saya rupanya.
Sigit ini mengajak.
Lari ke kantornya yang lain.
Di Kebayoran juga.
Tadi Pak Antasari sebelum pulang pesan sama saya.
Begini, begini, begini, cari orang gini, gini, gini.
Atas perintah Sigit kepada
Permintaan Sigit kepada Wiliardi. Iya.
Mengatasnamakan Antasari Azhar.
Yang itu tidak pernah terjadi.
Tidak pernah Anda lakukan.
Tidak pernah ada proposal itu kepada.
Lah apa urusan saya kan?
Dan saya juga Bruto Miladi.
Baru itu. Sebelum.
Tidak pernah ketemu.
Kenapa? Ada kecurigaan nggak, Pak?
Kenapa Sigit kemudian bisa mengatasnamakan
Bapak untuk melakukan sesuatu.
Tahunya setelah persidangan.
Itu fakta persidangan.
Kalau saya tahu sejak awal, mungkin lain ceritanya.
Tapi Anda juga tidak tahu apa motif atau tendensinya.
Meminta William Wizard untuk melakukan.
Apa yang diatasnamakan permintaan Antasari?
Bisa ada kemungkinan sedikit.
Bisa karena kemungkinan materi.
Tapi kemungkinan yang mana?
Yang lebih dekat itu.
Sementara ini saya keep dulu.
Mudah-mudahan akan dibuka sama Pak Antasari.
Tapi pernah berkomunikasi lagi nggak Pak Antasari?
Sekitar sama Sigit.
Kemudian yang sudah bebas juga, William Wizard.
Dikorbankan juga seperti Pak.
Ardi dia sudah bebas bersyarat juga.
Setelah dia keluar.
Dia nemuin saya ke LP.
Kita sebenarnya pernah ngobrol.
Kalau Sigit tidak pernah sama sekali.
Dan untuk apa saya bertemu?
Masih dendam, Pak?
Sama Sigit, Pak? Ya. Masih dendam?
Kan sudah bilang, saya tidak ada.
Dendam sama siapa pun sekarang, selesailah.
Buka apa kasus ini terbongkar.
Bukan berarti saya.
Hari demi hari datang.
Orang memberikan masukan.
Makin terang, makin terang, makin terang.
Pada Pak Tito.
Yang laporan tentang SMS itu.
Kalau itu bisa diusut.
Lanjutkan yang lain.
Tapi menarik, Pak.
Ini agak sensitif sedikit.
Kasus ini kan Pak Antasari.
Kemudian dituduhkan juga ada cinta.
Segitiga katanya sama.
Antara Nasruddin Pak Antasari dengan Ada juga.
Itu garisan segitiga dulu. Iya, makanya. Ukur.
Bagaimana Anda menjelaskan ini kan masalah yang
Sangat sensitif, bukan masalah pembunuhannya.
Tapi masalah yang sangat sensitif untuk Anda.
Dan istri Anda. Gimana menjelaskan kepada
Keluarga, Pak? Kalau istri saya.
Meyakinkannya gimana Ibu, Pak? Bahwa yang betul.
Saya tidak meyakinkan, saya tidak meyakinkan.
Mau percaya silahkan.
Tapi tolong dilihat perjalanan hidup.
Kita sudah sekian puluh tahun kita menikah.
Akhirnya istri saya tidak percaya.
1 tahun, 2 tahun.
Di dalam lapas.
Saya didatangi oleh beberapa.
Teman dari kalangan politisi.
Dan dia bawa.
Salah satu kiai.
Hari kalau kasus pembunuhan sih.
Itu ada pelaku lain.
Itu akan merusak karakter.
Kalau ketemu ya.
Tapi kalau melakukan hal.
Tapi itu yang dijadikan, dikondisikan sebenarnya.
Oleh orang-orang yang menginginkan Bapak.
Penting ketemu.
Sama seperti William Wizard tadi.
Yang penting salaman, ketemu, terlihat bertiga gitu.
Baru dibikin cerita mereka kan.
Ini ada penulisnya kan.
Jadi Anda harus lebih banyak hati-hati.
Mungkin Anda terlalu baik sama orang, Pak. Bukan saya saja, semua.
Waktu itu saya habis bersuara.
Bahwa untuk para pejabat negara.
Siapa pun pejabat publik.
Untuk menghancurkan kita.
Pelajaran paling apa, Pak, yang kemudian
Paling Bapak terima?
Paling Bapak dapat dari segi moral.
Tentang kasus yang menimpa Bapak ini?
Sebelum kita akhiri wawancara.
Ya, kalau hukum ya jelas ya.
Banyak dilaksanakan tidak sesuai dengan protap hukum ya.
Kalau segi moral.
Ya itu tadi.
Karena banyak acara orang.
Bahwa hukum Indonesia masih tetap bisa diandalkan.
Ke depannya masih banyak.
Orang-orang Indonesia yang.
Mungkin banyak bergantung dan berharap.
Banyak akan penegakan hukum yang.
Seadil-adilnya di tanah.
Mula memberi apresiasi kepada Pak Jokowi.
Dan kebijakannya melakukan reformasi.
Tapi entah bagaimana terus.
Sekarang hilang lagi gema itu.
Kalau tidak reformasi nanti.
Siapa aja kemungkinan akan bisa terkena.
Dan siapa saja bisa.
Memanfaatkan hukum untuk bisa mengkondisikan.
Atau menggebuk lawan politik.
Misalnya seperti itu Pak ya.
Bukan misalnya, itu sudah terjadi.
Next ke depan apa yang akan Bapak lakukan?
Antasari sebagai seorang bapak.
Antasari sebagai seorang.
Antasari sebagai seorang mantan aktivis.
Apa yang akan Anda lakukan?
Pak Antasari mengisi hari-hari ke depan?
Masih ada PR tentang ini ya.
Kalau PR ini.
1-2 hari ini selesai, artinya.
Muncullah pelaku sesungguhnya.
Mungkin ke depan saya akan lebih lancar.
Nah, tapi demikian, namun demikian.
Perjalanan waktu juga.
Terjadi. Saya juga perlu.
Makan, keluarga juga perlu makan.
Senja ini menunjukkan.
Tenaga dan pikiran yang mungkin.
Berguna untuk bangsa ini.
Di sana wadah saya menyumbang tenaga.
Pikiran, di sini wadahnya.
Saya cari makan. Ya kan?
Tapi kalau masalah itu belum selesai.
Itu masih saya tidak totalitas gitu.
Kalau misalnya Pak, tadi Anda
Katakan pesimistis. Kalau misalnya.
Fakta hukum, proses.
Peradilan, proses hukum yang Anda berusaha.
Jalani bersama rekan-rekan misalnya.
Tidak juga menemukan.
Sampai titik tertentu. Tidak.
Juga menemukan aktor atau.
Tidak bisa mengungkap siapa dalangnya.
Sebenarnya? Anda ikhlas nggak sih, Pak Ansari?
Sampai Anda bawa.
Mati misalnya. Begini.
Kalau itu tidak bisa, saya puas walaupun.
Tidak terjadi juga. Jadi.
Kenapa saya begitu?
Seperti saya katakan tadi, cobalah.
Pada Pak Tito Kapolri.
Tentang SMS itu.
Kalau itu bisa diusut.
saya akan lanjutkan
Yang lain. Kalau itu.
Enggak, ya bagaimana kita mau lanjut yang lain.
Pintu masuk dari situ ya. Anda yakin sekali?
Itu masuk dari situ, kalau situ tidak terbukti.
Maka apa yang kemudian dituduhkan kepada
Antasari Azhar tidak terbukti juga. Yakin.
Terima kasih sekali lagi Pak Antasari.
Atas perbincangannya. Mudah-mudahan.
Apa yang dicita-citakan bisa terjadi.
Demikian wawancara saya dengan
Mantan Ketua KPK Antasari Azhar.
Saya Budi Adiputro, sampai jumpa.
Makasih, Pak.